Berbagai macam cara memadukan budaya pada lifestyle wanita dan pria.
Salah satunya di tas grafiti atau tas dengan motif batik.
Uniknya, tas motif batik ini diperagakan oleh model pria di hadapan para komunitas ibu-ibu.
Nah, penasaran bagaimana aksi model pria ini memukau para ibu-ibu sosialita?
Fashion show dengan memakai tas besar seperti tas wanita sudah biasa.
Namun, ada yang berbeda di salah satu hotel ternama di kota Surabaya.
Tak seperti wanita dengan motif batik ini justru diperagakan oleh para pria di hadapan ibu-ibu sosialita.
Tak hanya ibu-ibu sosialita, istri wakil gubernur Jatim pun ikut antusias melihatnya.
Berbagai macam model motif batik di tas ini ditampilkan dengan macam variasi harga.
Mulai dari Rp500.000.
Eti, salah satu owner tas bermotif batik ini, mengaku fashion tas kini tak lagi didominasi oleh kaum wanita saja.
Pria juga sudah mulai mengikuti lifestyle dan gemar memakai batik sebagai identitas budaya Indonesia.
Memang adanya demand ketika laki-laki sekarang bisa stylish juga dan tetap ingin punya identitas.
Jadi identitas budaya.
Selain tas pria, tas wanita dengan berbagai macam model juga diperagakan dalam fashion show ini.
Sedangkan untuk harga juga sama, mulai dari Rp500.000.